Kau menguasai jurus sembilan mata angin.
Jurus apa lagi yang kau punya untuk menghadapiku?
Keluarkan seluruh jurusmu.
Aku pastikan kau tidak bisa mengalahkanku.
Orang itu memiliki jurus sembilan mata angin.
Siapakah dia yang sebenarnya?
Dan kau terlalu bermulut besar.
Sama sekali tidak sebanding dengan kemampuan Kanuraga.
jagat dewa batar
Tubuhnya berubah menjadi gedebong pisang.
Setelah aku.
Sebenarnya itu hanya bayangan.
Jaga Dewa Batara. Jurus membelah raga. Bukankah itu jurus milik Kian Santang? Bagaimana dia bisa
Menguasai jurus itu. Jadi jurus legenda itu benar-benar ada. Tentu saja masih ada. Sekarang.
Kalian sedang melihatnya. Dan kau bisa menjajalnya sekarang juga.
Aku
Kau beristirahatlah di sini.
Aku yakin tempat ini aman, Raka.
Aku akan keluar untuk mencari daun-daunan dan air.
Agar kau bisa cepat sembuh.
Tunggulah aku di sini, Raka.
kau akan kembali ke dunia
Kalau seperti ini,
Kita tidak akan pernah tahu.
Siapa yang harus kita serang?
Aku pernah mendengar legenda jurus ini.
Kau jangan jumawa.
Karena aku menguasai jurus penangkalnya.
Aku akan menemukan sosok asli.
aku akan menemukan sosok asli
aku akan menemukan sosok asli
aku akan menemukan sosok asli
Kau menguasai jurus sembilan mata angin. Jurus apa lagi?
Yang kau punya untuk menghadapiku. Keluarkan seluruh jurusmu. Aku pasti.
Kau tidak bisa mengalahkanku. Orang itu memiliki.
Memiliki jurus sembilan mata angin. Siapakah dia yang sebenarnya?
Ikat tangan dan kakinya.
Agar kalau dia sadar nanti.
Dia tidak bisa melarikan diri.
Sekarang kau berdiri di sampingnya.
Jangan banyak tanya.
Lakukan apa yang aku perintahkan.